Kuliner kali ini hadir dari Yogyakarta.
Saya akan mengajak Anda menikmati sejumlah jajanan manis kaki lima.
Yang menjadi favorit warga lokal di sini.
Di siang hari yang cukup terik ini, saya akan ajak Anda mencoba es jaipong Kang Aceng.
Yang ada di kawasan Kota Baru.
Lihat nih, isinya beraneka ragam loh.
Tentu saja ada es batu, bubur sumsum hijau, bubur mutiara, tape, dan cincau.
Yang diguyur kinca aren.
Bikin gak tahan nih, pengen buru-buru disantap.
Meskipun es yang satu ini sebenarnya produk kuliner asli Jawa Barat.
Es Jaipong Kang Aceng ternyata banyak digemari di Yogyakarta.
Apalagi harganya hanya Rp5.000 saja per mangkok.
Ini udah terasa terus dari gulanya juga gula aren.
Ya kan beda dengan gula-gula yang biasa lainnya gitu.
Buka jam 11 siang hingga setengah 5 sore, es Jaipong Kang Aceng ini sering tutup lebih awal.
Karena dagangannya ludes terjual.
Tunggu dulu, ada yang lucu nih.
Pemilik es Jaipong ini ternyata tidak bernama Aceng loh.
Itu dari penggemar katanya orang pariwisata sih, biar cepat terkenal.
Saat matahari mulai tergelincir ke barat,
Saya mau cicip-cicip pisang aroma Maharani di Jalan Monjali.
Kudapan yang satu ini sudah berjualan sejak 2 dekade lalu.
Yang saya datangi ini adalah satu dari tiga gerai di kota Yogyakarta dan Kabupaten Sleman.
Gerai ini buka jam 2 siang hingga setengah 11 malam.
Meski rasa yang digemari adalah pisang coklat,
Tapi di sini tersedia rasa lain yang tak kalah favorit.
Selain ada pisang, kita juga ada buah, yaitu buah nanas, buah nangka.
Terus untuk variasi lainnya kita ada tape.
Dengan harga Rp1.250 per buah, pelanggannya datang dari berbagai kalangan.
Termasuk mahasiswa dan karyawan.
Itu bener-bener enak, crunchy, terus apa ya, dalamnya tuh kayak melted meleleh kayak gitu.
Belum puas dengan pisang, meski hari mulai sore.
Saya masih.
Akan ajak Anda kembali ke kawasan Kota Baru.
Karena di sini ada pukis yang sempat viral di media sosial.
Baru buka mulai jam 3 sore, ternyata sudah banyak pelanggan yang mengantri nih.
Bukis Kota Baru ini hanya buka 6 jam sampai jam 9 malam.
Saran kebetulan kita kan stay di sini, rugi kalau kita nggak duluan ke sini gitu.
Tekstur-teksturnya juga kayaknya meyakinkan banget sih.
Enak gitu loh, Pak.
Sambil menunggu antrian, yuk kita intip bagaimana pukis ini dibuat.
Tampilan yang menarik dan aroma yang menggugah selera.
Bikin saya mulai gak sabar nih untuk mencicipi.
Ya, setelah ngantri panjang, akhirnya saya sudah dapat Pukis yang ada di Kota Baru ini.
Kita rasakan ya.
Kita coba yang coklat dulu ya.
Ini masih, aduh, panas banget.
Coklatnya lembut dan saya jadi tahu mengapa ini cukup dikenal.
Tekstur dari pukisnya ini cukup lembut dan kenyal.
Sehingga ini enak untuk ketika dikunyah di dalam mulut.
pukis di kota baru
Sebagai kota yang didatangi banyak orang,
Kota pelajar ini tidak hanya mempertemukan manusia saja.
Tetapi juga rasa.
Seperti sejumlah kulinernya pun yang menjadi kegemaran.
Meski tak selalu asli Yogyakarta.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.